Fraksi Partai Demokrat Komisi 11 DPR RI mengingatkan Menteri Keuangan Sri Mulyani untuk tidak menggunakan anggaran pemulihan ekonomi nasional atau PEN untuk membangun ibu kota negara di Kalimantan.
Interupsi dilontarkan oleh Marwan C. Hasan yang merupakan anggota Komisi 11 fraksi Partai Demokrat kepada penjabaran Sri Mulyani soal APBN yang dilakukan pada rapat kerja legislatif bersama Kementerian Keuangan.
Marwan mengatakan penggunaan dana PEN sebagai dana pembangunan ibu kota negara berpotensi menyalahi aturan undang-undang terkait pemulihan ekonomi nasional yang berprioritas pada kepentingan ekonomi masyarakat akibat pandemi COVID-19.
Bahwa Perpu nomor 1 tahun 2019 yang menjadi Undang-Undang nomor 2 tahun 2020 pasal 11 sangat jelas menyatakan bahwa program PEN itu dimaksudkan.
Untuk melindungi, mempertahankan, dan meningkatkan kemampuan ekonomi para pelaku usaha dari sektor real, sektor keuangan dalam menjalankan usahanya.
Jadi saya ingatkan Ibu, ya, jangan sampai kita terjerumus pada pelanggaran peraturan perundang-undangan yang sudah kita.